Cabang olahraga triathlon kembali menyumbangkan medali bagi kontingen Indonesia.
Kali ini Rashif Ambila yakin mampu mempersembahkan medali perak dari nomor individual putra.
Ini menjadi medali kedua Rashif Amila Yakin di SEA Games Kamboja setelah sebelumnya sukses.
Menyumbangkan medali emas dari nomor aquathlon perseorangan putra 6 Mei lalu.
Pada perlombaan yang berlangsung Senin pagi, Rashid mampu finish kedua.
Di belakang atlet Filipina Fernando Jose Tan Casares yang meraih medali emas.
Sementara medali perunggu juga diraih oleh atlet Filipina Andrew Kim Abay Remolino.